Resti nggak bisa dihubungin.
Takut ada apa-apa.
Mudah-mudahan gak ada apa-apa.
Resti juga mudah-mudahan gak ada apa-apa.
Kamu kenapa, Bet?
Saya baru ingat.
Punya hutang ke warung deket rumah.
Saya juga punya hutang.
Ke saudara yang di Rancakalong.
Saya juga punya hutang.
Kamu teh banyak hutang.
Kenapa minta dibayarin?
Bukan bayar sendiri.
Kalau masih banyak hutang.
Jangan mati dulu.
Percuma hidup juga.
Dua kali disiksa orang.
Mau ke Malaysia.
Juga nggak jadi.
Ubed, kamu jangan putus asa.
Orang yang jadi target operasi kamu.
Waktu kamu jadi debt collector disuruh si Jamal.
Ke Komar dia ngaku namanya Yuli.
Uang iuran dari pedagang di pasar.
Uang setoran selama seminggu.
Dia yang pegang.
Saya punya firasat jelek.
Teman kita ngasih kabar.
Ratna harusnya ngembaliin uang ke dia hari ini.
Tapi Ratna nggak muncul.
Dan nggak bisa dihubungi.
Anak buah muslihat.
Alias Kang Mus.
Yang dulu nyiksa kita.
Jangan ganggu Dewi.
Perlu juga enggak.
Sekarang perlu sama saya?
Saya sudah sampai.
Ada apa lagi, Kang?
Biar saya nggak bolak balik.
Bapak tidur ya?
Saya banyak kenal orang.
Dan orang banyak.
Yang kenal saya.
Saya nggak punya teman.
saya tidak punya teman
saya tidak punya teman
Bikin kopi buat Kang Mus.
Saya sudah membayangkan.
Mereka satu persatu akan pergi.
Mereka anak-anak perempuan yang akan dinikahi oleh suaminya dan dibawa oleh suaminya masing-masing.
Kinasih, Kirani sudah menikah.
Maminya sudah nggak ada.
Kinanti hampir seminggu ini ada di Jakarta.
Kinanti ke rumah Kinasih atau ke rumah Kirani?
Kok lama? Hampir seminggu.
Bukannya dia lagi magang.
Magangnya sudah selesai.
Dia diminta jadi karyawan di perusahaan tempat dia magang.
Tapi tugasnya di Jakarta.
Sambil dia menyelesaikan tugas akhir kuliahnya.
Saya minta teh.
Saya dibikinin kopi juga dong.
Bikin aja sendiri.
Soal bisnis kita bagaimana, Kang?
Sejak Ece nggak ada.
Akang nggak pernah kasih perintah apa-apa.
Kamu datang ke sini karena saya undang.
Saya butuh teman.
Saya mau bicara soal pribadi.
Bukan soal bisnis.
Terima kasih kamu sudah datang.